Video berdurasi 18 detik yang dibagikan oleh Jonathan Latumahina di media sosial.
Menunjukkan David yang sudah bisa berjalan lebih jauh di lingkungan rumahnya.
Ayah David menuliskan bahwa efek cedera otak berat yang dialami anaknya.
Membuat daya tahan tubuh David saat berjalan belum bisa lebih dari 6 menit.
Bahkan David berulang kali jatuh karena masih belum seimbang dan trauma berat.
David sempat dilarikan ke rumah sakit karena tulang kakinya retak.
Akibat terjatuh saat latihan berjalan.
Setelah keluar dari rumah sakit pada bulan April lalu,
David yang masih berusia 17 tahun ini terus mendapatkan perawatan dan kontrol rutin ke rumah sakit.
Kondisinya pun berangsur membaik walaupun terapi yang dijalankan membutuhkan waktu yang panjang.
Bulan Mei lalu, David mulai kembali bersekolah.
Ia tidak mengikuti kegiatan akademik.
Melainkan untuk merasakan suasana di sekolah.
Seperti bertemu teman-teman dan bersosialisasi.
Masuknya David ke sekolah merupakan bagian dari terapi.
Untuk melihat perkembangan psikis dan kognitif David.
Siswa kelas 1 SMA ini banyak mendapat dukungan terutama dari guru dan teman-temannya.
Jonathan terus memberikan kondisi terkini anaknya melalui media sosial.
Agar masyarakat terus memantau kasus ini.
David Ozora menjadi korban penganiayaan berat yang dilakukan oleh Mario Dandy pada Februari lalu. Pada adegan ini tersangka MDS meminta korban
Akibat perbuatan Mario, David harus menjalani perawatan di ICU.
Selama 53 hari.